Tadi Remon telepon saya.
Anak buahnya dihajar sama anak buah saya.
Saya nyuruh kamu cepat sembuh.
Bukan buat balas dendam.
Tapi karena kamu harus kerja.
Waktunya jajan es durian.
Gak mandiin motor.
Sejak terakhir kali dimandiin.
Belum Bapak pakai.
Yaudah, bantuin Neng aja.
Mandiin si manis manja.
Jangan cuma senam kayak gitu.
Kalau Mus udah punya baju olahraga.
Kalau jogging pakaian begini mah.
Saya cuma senam aja.
Kok banyak godaannya?
Tadi si Neng.
Barusan saya dimarahin Kang Mus.
Tadi bilang puntennya sambil main mata nggak?
Sambil senyum, terus pinggulnya digoyang-goyang.
Terus kenapa dibilang ngegoda?
Nggak tahu, saya juga bingung.
Ya udah, sana langsung kerja aja.
Gak usah banyak pikiran.
Kapan kamu datang?
Kok emak dicuekin?
Jangan nyapu dulu. Meja.
Jendela di ruang.
ke x masking cetak
Tadi di depan lagi senam.
Tadi ketemu suami saya di mana?
Tadi lagi senam.
Kok gak ada ya?
Mak, lihat Kang Mus nggak?
Bapak nggak ada.
Di dalam nggak ada?
Kang Mus nggak ada di dapur.
Halo.
Tadi Raymond.
Saya. Dia bilang.
Nyuruh kamu cepat sembuh.
Balas dendam, tapi karena.
Kamu butuh uang buat makan, buat bayar kontrakan, terus juga buat nembus SIM kamu di bengkel yang kamu jadiin jaminan.
Akang mau ngajak kerja saya lagi?
Kerjaan saya sekarang jadi tukang servis mobil. Memangnya kamu bisa?
Kang Darman mah kan dulunya memang lulusan STM mesin. Kalau saya kan dulunya SMEA, mana ngerti mesin.
Berarti kamu nggak bisa ikut kerja sama saya.
Urusan dendam udah selesai.
Sekarang waktunya cari kerja. Kerja apa aja, di mana aja.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus. Ya cukup.
Kamu punya teman yang mau kerja?
Buat markir sama narik iuran di pasar.
Belum tahu, nanti saya tanya-tanya dulu.
Suami saya kok belum pulang?
Ke mana ya? Kang Mus jogging.
Saya mah taunya.
Tadi Kang Mus lagi.
Di situ.
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
Selesai. Kasih tahu apa?
Jangan ya. Ditanya.
Sama mamahnya masa nggak mau.

Kan kelihatan. Jangan bola.
Lagi dipel. Maaf. Iya, sama-sama.
s tenga air t greasy
jangan bolak balik aja tuh ce lagi dipel